Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas kembali bersuara jelang Pilpres 2024.
Saat menghadiri acara doa bersama Wahana Nagara Rahaja di Solo pada Jumat pekan lalu,
Yaqut menyampaikan tentang pemimpin masa depan.
Kali ini ia mewanti-wanti pemilih, jangan memilih pemimpin bermulut manis dan ganteng saja.
Ketua Umum PKB sekaligus bacawa Pres 2024 Muhaimin Iskandar alias Cak Imin.
Merespons santai pernyataan Menag Yaqut Cholil Qoumas.
Cak Imin menilai pernyataan Menag Yaqut selayaknya omongan buzzer yang tidak pantas keluar dari mulut menteri.
Namun respons berbeda disampaikan oleh Jazilul Fawaid selaku Wakil Ketua Umum PKB.
Buntut pernyataan tersebut, cepat atau lambat, Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB
Menyiapkan langkah pendisiplinan bagi Yaqut melalui mekanisme internal partai.
Diketahui sebelum menjabat Menteri Agama, Yaqut merupakan Wakil Ketua Komisi 2 DPR dari fraksi PKB.
Melihat kegaduhan ini, Gerakan Pemuda Ansor.
Atau GP Ansor sebagai salah satu badan otonom Nahdlatul Ulama merespons lain.
Kadensus 99 PPGP Ansor, Muhammad Nuruzzaman menilai pernyataan Jazilul berlebihan.
Dan menyentil pernyataan Cak Imin.
Dalam keterangan tertulis, Nuruzzaman menilai keduanya politisi baperan.
Karena terlalu membawa perasaan.
Nuruzzaman menambahkan,
kedua elit pkb itu seharusnya berpengaruh untuk mencari kemampuan
Seharusnya mendukung pernyataan Yaqut sebagai bentuk pendidikan politik kepada warga. Tim Liputan CNN Indonesia.